Hanya gara-gara protes seorang warga di Tasikmalaya.
Dianiaya panitia motor cross Tabrizin.
Korban dianiaya ramai-ramai menggunakan benda tumpul.
Hingga alami luka di kepala dan tubuhnya.
Rekaman video amatir ini mengabadikan aksi penganiayaan.
Yang terjadi di kawasan situ Sanghyang, Tasikmalaya, Jawa Barat.
Awal Juli lalu.
Seorang warga dianiaya beberapa orang pria menggunakan tangan kosong.
Hingga benda tumpul.
Beruntung, korban berhasil naik ke bagian atas.
Hingga diselamatkan pengunjung lain.
Penganiayaan ini terjadi usai pelaksanaan event motocross.
Yang belakangan ini diketahui tidak memiliki izin kepolisian.
Korban bernama Hendra Sugara, warga Leuwisari, Tasikmalaya.
Pria 39 tahun ini jadi sasaran kemarahan.
Setelah memprotes panitia motocross yang dianggap tidak objektif.
Sehingga ada 5 orang yang menjadi satu tersangkanya, pelakunya.
Namun baru satu orang, yang lainnya kita masih dalam pencarian sekarang.
H itu adalah orang yang
Memprotes terhadap kepanitiaan.
Karena ada suatu panitia yang dianggap tidak objektif.
Sehingga berkutat protes malah dilakukan penganiayaan terhadap para pelaku.
Polisi berhasil mengamankan seorang warga.
Yang diduga menjadi pelaku utama penganiayaan.
Pelaku bernama Agus Suryadiatna, warga Tanjung Jaya, Tasikmalaya.
Di hadapan polisi, Agus mengakui kesal karena korban juga memukul pamannya saat kejadian.
Korban alami luka di bagian kepala serta beberapa bagian tubuh akibat hantaman benda tumpul.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam kurungan di atas 2 tahun penjara.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.